Kita ke informasi selanjutnya, keretakan jalan layang Ciledug Tendean yang sempat viral di media sosial ini menimbulkan pertanyaan mengenai kualitas infrastruktur di ibu kota.
Ya, ini pihak Bina Marga telah menyatakan bahwa kondisi jalan layang ini tidak membahayakan karena merupakan bagian dari teknik konstruksi sebuah jembatan.
Menurut Ketua Program Magister Teknik Sipil Universitas Pelita Harapan, Manlian Ronald Simanjuntak menjelaskan.
Celah panjang yang terlihat jelas di bawah jalan layang jurusan Ciledug Tendean bisa jadi adalah bagian dari prinsip teknik konstruksi yang disebut dilatasi.
Ini adalah sebuah teknik yang menggabungkan dua segmen terpisah agar sebuah jembatan atau bangunan dengan panjang tertentu bisa lebih dinamis.
Tujuannya agar terhindar dari patahan, namun yang menjadi sorotan adalah apakah ini benar-benar teknik dilatasi atau justru patahan, terutama adanya rembesan air yang terlihat.
Karena itu butuh pengecekan atau kontrol.
Bangunan agar bisa dinilai layak dan aman sebagai sebuah sarana umum.
Hasil kualitas cetak di pabrik itu kan harusnya rapi, sehingga tidak menimbulkan persepsi, paradigma baru kepada masyarakat, bahkan kecemasan sekalipun.
Apakah itu ditutup atau bagaimana?
Nah, kedua, sampai di lapangan kan harusnya dicek dong. Kok masih begini?
Harusnya ada tindakan preventif pada waktu itu.
Nah, sekarang sudah berapa tahun ini flyover begitu?
Nah, itu pun harus dicek lagi.
Pertanyaannya, pihak-pihak yang terlibat dalam menjamin kualitas itu harusnya bisa berperan ya.
Sehingga masyarakat tidak cemas begitu.
Nah, untuk teknis kita akan cek sama-sama ya, bahwa apakah itu memang patahan atau dilatasi.